CNN Indonesia Breaking News.
Kecelakaan pesawat Lion Air JT610 PKLQP dalam beberapa waktu terakhir amat menyedot perhatian kita semua.
Rasa duka, sedih, kehilangan, dan tidak sedikit pula yang kecewa melihat peristiwa ini.
Namun dibalik peristiwa selalu ada cerita.
Salah satunya cerita dari para penerbang di balik kemudi pesawat yang setiap harinya bertaruh nyawa.
Demi mengantar saya mungkin atau Anda atau keluarga Anda, para penumpangnya untuk bepergian selamat sampai tujuan.
Malam hari ini saya sudah ditemani oleh dua orang penerbang senior yang akan berbagi cerita, suka duka, serta perspektifnya tentunya melihat tragedi yang memilukan beberapa waktu terakhir ini.
Saya akan sapa dua orang captain senior di samping saya ini.
Ada Captain Edward Ferry Limbong, penerbang senior dari Lion Air.
Terima kasih, Cap.
Sudah datang, kemudian kembali datang di sini menemani kita berbagi perspektif ada Kapten Tarbianto Taryoso.
Penerbang senior Garuda Indonesia. Terima kasih, Cap.
Sudah datang. Saya mau ke cerita ini.
Kali ini kita akan berbagi perspektif berbicara mengenai manusianya seorang pilot gitu ya.
Bagaimana pilot bekerja, bagaimana pilot apa namanya bertaruh nyawa juga untuk bisa apa namanya mengantar para penumpangnya.
Saya mau tanya ke Captain Edward dulu.
Anda punya, kita bicara mengenai tragedi lain RJT 610 PKLQP.
Anda punya cerita atau kesan khusus?
Dengan pesawat itu, dengan orang-orang yang ada di dalamnya, Cap?
Ya, saya udah punya rating Max itu kurang lebih 6-7 bulan yang lalu.
Lalu saya mungkin sekali pernah pakai LQP itu.
Beberapa bulan yang lalu saya lupa ya, karena kita punya 11 sekarang sampai hari ini.
Kalau ceritanya ya banyak lah ya kalau di dunia penerbangan, khususnya dengan FO yang terbang sama saya ini, Harvino.
Beberapa kali terbang dan saya lihat seorang pribadi pilot yang baik, lembut.
Dan juga soleh jadi orang. Jadi kan banyak cerita-cerita pilot itu kan nggak semuanya kehidupannya bisa hidup yang normal lah ya.
Kita banyak di sekeliling kita kan banyak dikelilingi oleh banyak macam hal.
Naik turun kehidupan di situ ya, banyak godaan-godaan, banyak juga apa namanya permasalahan-permasalahan.
Tapi Anda kenal semua dengan cabin crew, dengan FO-nya.
Kalau Evo kenal pasti. Terus cabin one-nya saya kenal sama ada dua orang saya cabinnya kenal. Kalau yang selebihnya saya masih baru-baru junior.
Tapi yang membuat cerita Captain Edward melambung dan juga banyak dilihat orang tentang vlogs yang Anda bikin, Cap.
Kita lihat dulu bagaimana sih kesan Captain Edward Limbong dengan first officer-nya dalam video berikut ini.
Iya, makasih. Don't know when I'll be back again. Babe, I hate to go. So kiss me and smile for me. Jam 1 pagi, saudara. Tell
Saya ketemu dia seminggu yang lalu kalau terbang itu.
Ketemu dianya pribadi di flight operation seminggu yang lalu, tapi ini dibuat 3-4 bulan yang lalu.
Oke, itu terakhir kali Anda terbang dengan Arvindo?
Gimana kesan Anda, Cap, dengan
Ya sekarang dengan kejadian begini pertama-tama saya turut berduka ya untuk keluarga yang ditinggalkan.
Saya sangat sedih kehilangan seorang rekan kerja yang sangat soleh, yang sangat apa namanya?
Saya dengar ceritanya dia punya 10 anak yatim yang dia tolong gitu.
Itu membuat suatu hal yang.
Kemarin saya datang ke rumah dia, kebetulan ketemu dengan saudara-saudaranya, anak-anaknya.
Jadi banyaklah kesan sama pilot Herfino ini.
Itu yang kemudian akhirnya Anda upload.
Itu juga secara pribadi membekas kepada Anda.
Begitu mendengar, sebelum ke Captain Yanto, begitu mendengar kejadian ini, Anda tahu ada first officer Anda beberapa waktu yang lalu sempat terbang bersama Anda.
Pertama-tama pasti kaget.
Terus habis itu saya cerita ke istri saya.
Saya bilang, oh ini orang baik loh, ini saya pernah diantar pulang sama dia.
Kebetulan waktu itu ada training di Balaraja.
Udah Cap, sama saya aja ikut saya anterin.
Itu kurang lebih 2 tahun yang lalu saya sama dia.
Di jalan kita ngobrol, saya lihat nih orang udah umur juga ya.
Terus baik gitu loh.
Dia cerita, saya pernah di ATC selama 10 tahun.
Tadinya bapak saya nggak mengizinkan saya jadi pilot.
Tiba-tiba udah 10 tahun itu akhirnya di.
Karena saya udah punya 10 tahun pengalaman.
ATC, akhirnya diizinkan juga sekolah pilot gitu.
Selama terbang sama beliau, almarhum sangat cakap, sangat membantu.
Oh iya pastilah.
Dia punya jam terbang udah hampir 5.000 lebih ya.
Dan saya terbang yang di video ini tuh Malang VV dan Pasaron nginep.
Kita janjian mau pergi, tapi karena saya lihat orangnya juga.
Ada juga pilot-pilot yang suka keluar kamar ya.
Nah, saya Jalan-jalan ya. Pengalaman itu jalan-jalan maksudnya. Jadi.
Keluar kamar ketika ada di luar atau ada di kokpit.
Jadi pergi makan, itu janjian di Bali.
Akhirnya udah besok terbang lagi sama dia.
Orang yang baik lah.
Cukup membekas, Cap.
Tapi Anda kebayang nggak sebelum sekali lagi ke Kapten Yanto?
Ini kan lagi-lagi ini pertanyaan publik yang banyak sekali orang tanya, Cap.
Ini pesawat baru, pesawat canggih, pesawat yang.
Waduh, sudah punya antisipasi banyak terhadap kemungkinan buruk yang.
Paling buruk apa pun gitu.
Pernah Anda lihat ini?
Make sense atau Anda bisa membayangkan mungkin saya terjadi atau seperti apa, Cap?
Ya, Kepes.
Kalau sebagai pilot yang sudah 31 tahun, saya masih sampai hari ini masih bertanya-tanya.
Tapi satu hal, segala sesuatu bisa terjadi.
Orang bilang takdir, ya bisa juga.
Tapi kita ambil bagian di situ.
Sampai hari ini kalau apa sebabnya, saya cuma berpikir pasti ada sesuatu hal.
Tapi kita nggak tahu dari segi mananya.
Jadi kalau terbang pesawat ini sangat canggih.
Dengan Max itu sudah berapa bulan, Cap?
6 bulan lah kurang lebih.
Bulan membawa PSR ya.
Memang dari generasi-generasi sebelumnya, dari generasi sebelumnya. Ya kan pertama 737 900.

Sudah itu keluar NG ya, Pak ya.
Sudah Angie, baru ini yang terakhir Max.
Max ini udah engine-nya lebih dibikin lebih irit.
Terus wingtipnya juga dia sudah double wingtip untuk lebih mereduce turbulensi kita lebih smooth gitu.
Terus kedap suaranya itu ya.
Engine-nya itu lebih.
Kalau naik mobil itu lebih.
Mobil Eropa lah.
Mobil Eropa ya.
Lebih ajak gitu ya.
Dan itu nikmat sekali ya untuk diterbangkan bagi seorang.
Saya 3, 4, 4 hari atau 5 hari pasti terbang itu ke Ambon.
Kalau tadi, kalau kita Captain Yanto tadi apa namanya cerita dari Captain Edward tadi.
Apa yang Anda bayangkan, Cap, ketika melihat peristiwa Lion Air itu?
Ya tentunya seharusnya ini tidak terjadi ya.
Segala kemungkinan itu tetap mungkin-mungkin saja.
Bahwa ini terjadi karena apa tentunya.
Investigasi nanti.
Tetapi tentunya saya tidak berani ngira ngira ini karena ini karena ini.
Bahwa perlu koreksi dulu, saya sekarang ini sudah pensiun.
Sudah pensiun ya.
Mantan penerbang senior.
Mantan penerbang, iya.
Saya ngajar di NG, New Generation.
Jadi kurang lebih sih sama.
Di Garuda baru punya satu yang saya tahu, Max.
Nanti sebentar lagi juga datang lagi yang lain.
Tetapi kalau melihat kecanggihannya harusnya tidak terjadi.
Makanya ini suatu kejutan juga bahwa loh bisa terjadi seperti ini.
Nah, itulah yang.
Kami pun saya kira banyak pilot juga bertanya-tanya kenapa bisa jadi semacam ini.
Nah, pengalaman saya untuk terbang 737, saya juga dulu pernah terbang 737.
Baik-baik aja, artinya.
Buktinya sampai sekarang kita masih bisa.
pensiun bisa dikonsumsi di sini ya
Jadi kira-kira begitu.
Jadi memang kalau kita bayangkan ini lagi-lagi pertanyaan publik.
Buat Kapten Yanto sebenarnya ini pesawat canggih mungkin saja.
Punya failure, mungkin saja mesin yang didesain sedemikian rupa.
Pilot itu seberapa punya antisipasi, seberapa bisa di training untuk mengantisipasi hal-hal yang paling buruk.
Yang mesin pun tidak dan teknologi wires pun tidak bisa antisipasi.
Kalau kita bilang pilot ya.
Pilot itu tentunya aspeknya banyak sekali.
Kalau pilot seharusnya pilotnya sendiri.
Trainingnya itu luar biasa.
Di samping itu harus sehat.
Kalau medical kita 6 bulan sekali harus lulus medical class one.
Medical class one tuh nggak boleh nyogok tuh ya?
Oh pasti dari dokter Kespen juga nggak mau lah.
Karena kita kan bertanggung jawab membawa penumpang sekian banyak.

Nggak ada lah, nyogok-nyogok itu nggak ada.
Dan juga termasuk kita mau menerbangkan sebuah pesawat.
Kita terbang, kita harus sure bahwa saya bisa dan pesawatnya bagus.
Kan kira kira begitu.
Tetapi toh dari ini ternyata terjadi juga begitu.
Nah, ini yang memang harus di.
Diselidiki dengan sebaik baiknya.
Faktor manusia itu bagaimana?
Faktor manusia, seberapa penting dibanding teknologi yang canggih?
Checking oleh teknisi, SOP.
Iya, faktor manusia itu banyak.
Teknisi itu juga manusia.
Clearance artinya yang diberikan oleh.
Jadi human kan banyak.
Bagian masing-masing juga akan memberikan yang terbaik tentunya.
Karena ini tanggung jawab terhadap penumpang.
Bahwa dari segi manusianya tentunya dari rumah dan sebagainya itu juga ikut mempengaruhi.
Rumah itu maksudnya pengaruh-pengaruh.
Iya, pengaruh-pengaruh macam-macam. Misalnya.
Di rumah ada janjian nanti jam sekian.
Jadi kita buru-buru untuk pulang.
Untuk pulang buru-buru padahal kita masih di luar kota.
Artinya di kota lain.
Kan akhirnya ngejar-ngejarnya kadangkala salah-salah bisa.
Tapi sejauh yang saya.
Makanya saya selalu ngomong dari dulu.
Saya tidak mau janji.
Iya, nggak mau janji jam.
Mau ketemu ya kalau saya udah pulang telepon aja.
Karena saya tidak mau dikejar-kejar seperti itu.
Dan alhamdulillah sampai sekarang nih oke terus, selamat nih ya.
Untuk Captain Edward sendiri kompromi-kompromi untuk manusia gitu.
Betul.
Ground handling juga manusia juga gitu.
Ada nggak sih suka?
Maksudnya ini kan business safety yang tadi kata Captain Yanto.
Kompromi kompromi itu dengan faktor latar belakang atau faktor apa masalah di belakang kita misalnya.
Hal-hal tadi yang tidak bisa dijelaskan dengan terbuka misalnya.
Itu mempengaruhi nggak?
Ya kan pilot juga manusia ya, Cap. Manusia, betul.
Nah, sekarang kalau saya dari mulai saya lulus dari sekolah penerbangan.
Saya berusaha melatih diri saya disiplin dalam segala hal.
Karena ini kan pekerjaan high risk gitu.
Jadi kalau saya atur waktu saya, kalau saya bisa menerbangkan pada waktu schedule yang ada, saya terbang.
Tapi kalau nggak ada, misalnya saya kurang fit atau nggak sehat, ya saya sakit lah kasih surat dokter.
Begitu juga dengan jam kerja.
Ada orang bilang, wah di tempat saya khususnya ya, terbangnya mungkin dipaksain lah sama perusahaan 110, 120.
Ini kan banyak gosip-gosip seperti itu, Cap. Gimana sih?
Gimana sih kondisi realnya itu kan Anda kan yang alami kan.
Bener nggak Anda di kerja rodi gitu misalnya?
Mungkin ada beberapa yang nakal, Mas.
Tapi kalau sebagai orang yang.
Saya bilang sama teman-teman kok, seberapa banyak pun jam terbang kita, nggak kaya juga kok.
Ya kan kita, maaf kata nih, maksudnya jam terbang diharuskan 80 jam per bulan.
Tapi ada mungkin 85, 90 masih oke lah.
Tapi kalau di atas 100, saya sampai hari ini, saya 17 tahun Mas di Lion.
Lebih dari 100 mungkin baru 5 kali barangkali atau baru 10 kali, nggak tahu.
Karena saya menjaga tubuh saya itu cukup cuma segini gitu.
Jangan-jangan lebih banyak kerja wartawan dibanding kerja pilot kan bisa aja.
Itu semua disadari oleh semua.
Tapi kan kita punya rules, punya aturan yang ketat.
Kan ada sanksinya ya. Kita
Kalau kita melanggar itu dan ketahuan, bukan hanya perusahaan kita bekerja.
Tapi dari perhubungan pun akan menggrounded kita.
Dalam segala hal itu, jam terbang, kesehatan.
Apa pun yang kita lakukan melanggar aturan, itu pasti ditegur.
Jadi nggak bisa sekarang orang seenaknya ngomong, wah pilot di perusahaan ini begini, modelnya begini, dipaksa.
Mas, kita kan orang-orang punya skill, masa mau dipaksa sih?
Dipaksa perusahaan kalau enggak dijanji.
Diancam-ancam enggak.
Kita ada undang-undangnya, ada kontraknya.
Jadi kalau gosip-gosip seperti itu saya sedih lah.
Banyak hoax sekarang, terutama yang menyerang karena 610 ini banyak sekali orang-orang terlalu keluar dari jalurnya untuk menerangkan hal-hal yang seharusnya. Begitu.
Oke, bahkan juga tadi ada asosiasi pilot atau apa namanya Ikatan Pilot Indonesia sendiri menganjurkan nggak perlu takut untuk terbang gitu ya.
Kira sampai saat ini dunia penerbangan atau penerbangan apa pun itu sangat aman.
Itu yang paling. Kenapa?
Artinya dari kondisi pesawat, terus teknisi, terus dicek lagi sama pilotnya.
Sehingga nggak mungkin lah kalau pesawatnya nggak layak terbang, mau dipaksain terbang.
Jadi secara teori ininya itu yang paling aman.
Udah gitu yang nerbangin bukan orang sembarangan.
Artinya di training pasti sudah full.
Kesehatannya pun maksimum.
Jadi tidak ada alasan sebenarnya.
Putusan kan tetap bukan di tangan kita, tetap di tangan Tuhan.
Termasuk pesawat yang super canggih pun, super ini.
Kalau Boeing 737 Max 8 ini secara safety gitu.
Anda kan juga menerbangkan banyak sekali pesawat dari mulai di Lion sendiri dari mulai zamannya era MD gitu ya, Cap ya.
Secara safety apa yang paling unggul dari pesawat Max 8 ini sebenarnya? Yang
Yang tidak ada di generasi generasi.
Nah, ini kalau udah generasi yang sekarang ini kan sudah computerized.
FMS, pakai PFD-nya sudah TV TV semua.
Nah, Max ini kan kalau di NG masih kecil-kecil TV-nya.
Nah, sekarang ini udah dibuat jadi besar.
Landing gearnya lebih kecil lagi.
Terus sama semua canggih.
Ada backupnya itu bukan dua, kadang-kadang tiga backupnya. Gitu.
Jadi kalau sekarang dibilang kesalahan pesawatnya atau human error.
Kita sampai hari ini kalau saya lihat khususnya 610 ya.
Saya mau katakan ya captain itu sudah melakukan prosedur yang benar.
Kalau dilihat dari flight radar ya.
Nah, sampai hari ini kalau ada orang menjudgment, oh pesawatnya begini.
Kita tunggulah KNKT dan Boeing.
Boeing udah datang loh ke sini.
Karena dia juga nggak mau disalahkan pesawat saya baru nanti nggak laku lagi, Pak ya.
Nah itu juga ini termasuk memang kita belum dapat secara resmi apa percakapan dari ATC dengan pilot sendiri.
Namun sudah beredar yang tidak resminya, bahkan saya anggap ini resmi.
Karena Wakil Ketua KNKT mengatakan bahwa sebenarnya ada masalah di flight control ini juga publik.
Captain Yanto padahal sudah cukup menjelaskan.
Tapi saya minta perspektifnya, boleh ditampilkan nggak?
Quote dari Wakil Ketua KNKT Pak Haryo tentang flight control sendiri.
Atau kita break dulu deh.
Kita break dulu, kita akan kembali dengan permasalahan ini usai jeda berikut, tetap di Breaking News CNN Indonesia.